Di aplikasi RCTI Plus, ngapain aja bisa.
Penyanyi yang jauh lebih hebat daripada Lisa Magdalena. Maudy Mariska. Kalian semua masih bingung kan?
Pak Tristan, kenalkan.
Dia sengaja saya suruh ke sini untuk ngebawain kue spesial buat Pak Tristan.
Karena udah nyelamatin anak saya.
Manisnya di depan doang.
Giliran udah nyampe di kafe, berubah dia tuh jadi nenek sihir.
Kamu dengerin aku nggak sih?
Kita balik aja yuk.
Kamu jangan tiba-tiba berubah pikiran gara-gara aku dong, Sya.
Kamu kan tahu, dari dulu aku udah hidup mandiri.
Aku tahu gimana cara yang ngerawat ibu aku yang lagi sakit.
Jadi aku mohon, kamu jangan takut sama ancaman Ibu Maya itu.
Udah lah, Jar, lupain aja.
Kamu tahu kan, aku kerja di Kafe Pelangi itu.
Itu nggak cukup untuk ngebiayain hidup aku sebulan.
Tapi aku masih bertahan.
Karena aku senang kerja sama kamu, Sya.
Kerja sama Bu Tuti.
Dan aku juga gak akan ninggalin kafe itu, Sya.
Meskipun Bu Maya ngancam aku.
Karena aku pengen ngebantuin kamu.
Supaya dia nggak bertindak semena-mena sama kamu.
Jadi aku mohon, Sya, kamu bertahan ya.
Kamu kejar cita-cita kamu. Kamu raih impian kamu jadi penyanyi.
Lebih baik sekarang kita balik lagi.
Kita omongin yang sebenar-benarnya sama Pak Tristan. Oke?
Yuk, kita ke sana.
mending kita balik aja deh siar

aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Akan ke mana-mana sebelum kamu ngomong sama Pak Tristan.
Terserah Sya. Itu hak kamu.
Tapi kamu sendiri yang pernah bilang ke aku.
Kalau kita jadi orang tuh harus berani. Kalau memang kita nggak salah.
Tapi buktinya sekarang kamu malah nyerah dan diem aja kayak gini.
sampai jumpa di video selanjutnya

selamat siang semua
selamat siang pak
Ya.
Saya emang sengaja nyuruh kalian semua ngumpul di sini.
Karena saya punya solusi yang tepat buat Hotel Venus menjadi jauh lebih maju daripada Hotel Panorama.
Kalian pasti bertanya-tanya kan, kenapa sih saya begitu pede banget, percaya diri banget saya.
Biarpun mereka punya penyanyi terkenal Lisa Magdalena, saya nggak takut.
Karena sekarang kita punya penyanyi yang jauh lebih hebat daripada Lisa Magdalena.
Kalian semua masih bingung kan? Siapa sih Maudy Mariska?
Kayak gimana suaranya? Ya, kita buktiin aja sendiri sekarang.
Maudy, silakan. Saya nyanyi. Iya dong. Kamu
Iya dong. Kamu harus nyanyi. Mereka semua kan mau tahu suara kamu kayak gimana. Ayo.
Handphone siapa?
Maaf, telepon saya lupa dimatiin.
Iya, nggak masalah.
Ya ampun, perasaan barusan.
Saya sama dia.
Saya sudah ke sana.
Iya, makasih ya.
Terus keadaan dia gimana sekarang?
Aku nggak tahu, Mi.
Makanya aku segera harus ke situ, Mi.
Harus ke rumah sakit itu.
Pak Tristan, maaf sekali.
Sama semua juga.
Kita tunda dulu.
Maudy nyanyinya karena baru ada kejadian.
Sama temannya Maudi.
Dan itu sahabat dia sekali.
Lihat deh, Syekh.
Barusan aku lihat Maudi.
Sama Bu Maya tuh lari keluar dari dalam hotel. Wah, pasti terjadi.
Sesuatu nih. Eh, tunggu. Biar aku telepon salah satu pegawai Hotel Venus kenalan aku. Aku tanya.
Ada apa sebenarnya, ya? Halo? Eh, barusan gue liat.
Ketawa-ketawa sendiri.
Gak ada yang merhatiin gue kok.
Aku dengar alasannya si Maudi.
Bu Maya tau nggak apa?
Mereka baru dapat telepon dari rumah sakit.
Dan bilang katanya Riri itu kecelakaan.
Terus mereka disuruh ke sana deh.
Jadi orang tipu banget sih.
Si Maudy sekarang bisa ngeles.
Tapi kita lihat, Sya.
Begitu Pak Tristan minta dia nyanyi depan dia langsung.
Pasti kelabakan tuh anak.
Tenang aja sih ya.
Ya udah lah ya.
Nggak usah ngurusin Maudi.
Tapi ya.
Sekali-sekali mereka tuh harus dikasih pelajaran.
Supaya mereka kapok sih ya.
Atau enggak gini aja nih.
Aku telepon Riri sekarang.
Terus suruh Riri datang ke hotel ketemu Pak Tristan.
Bagus gak tuh?
Ngapain sih nelfon Riri segala?
Itu namanya licik, Jar.
Kita nggak ada bedanya sama mereka.
Tapi Sya, ini semua kan demi kebaikan kamu.
Kamu tuh udah terlalu sering berkorban demi mereka.
Akhirnya mereka terlalu tega sama kamu.
Pokoknya aku tetap gak suka sama cara kamu.
Ya udah, sekarang kamu maunya gimana?
Kita lupain aja semuanya.
Kita balik ke kafe dan kerja lagi.
Cuma itu doang kok.
Syah, Syah, Tasya. Tasya.
Jadi kamu nggak mau dengerin aku, Tas?
Perempuan itu jangan dipaksa.
Pengen sama aku, Kak.
Soalnya cerita Kak Figar itu sama kayak di buku aku.
Kalau cowok, Kak, mau deketin cewek, harus yang lembut, Kak.
Kak Fajar harus buat cewek itu Kak Putri, Kak.
Lama-lama pasti mau.
Tapi terus sih, Kak.
Kalau kakak nggak percaya,
Tapi ingat loh, Kak, jangan nangis ya. Kalau